Bira, tuh lihat tuh.
Ya kan Clara disukain banyak orang.
Lihat tuh Mang Diman, Reva sama Adriana melewat.
Istri menang.
Kata itu semua orang pada suka sama si siapa tuh?
Ah, ada percuma.
Emangnya yang mau jadi pacarnya si Clara teh semua orang gitu?
Punya masing-masing jodoh buat Boy.
Anak satu-satunya kita berdua.
Dapetin boy aja susah loh.
Lima tahun perkawinan, iya kan?
Iya, dulu tuh kita lama kosongnya sebelum adanya Boy.
Tuh, jadi Boy ini sangat berarti buat kita.
Jadi kita juga mau si Boy nanti punya pasangan pun yang gak boleh salah.
Yang harus bisa menyayangi Boy.
Seperti kita berdua sayang sama si Boy.
Iya juga sih.
Tapi kita kan harus mikirkan babat bebet bobotnya juga.
Nah, itu dia.
Cocok justru itu ya kan?
Terus sekarang mana calon kamu, Boy?
Ah, bentar ya.
Eh, tapi kalau dikasih tahu sekarang nggak surprise ya.
Ntar lagi, ntar lagi.
Entar pasti dikenalin, pasti dikenalin. Ya kan, Pak?
Kamu nyebelin deh.
Hah? Aku kenapa sayang? Aku ada salah apa?
Kamu makan terus dari tadi kerjaannya, bukannya nemenin aku juga.
Bukannya begitu sayang, bukannya aku nggak mau nemenin kamu, tapi kamu lihat nih.
Tuh, no, makanannya banyak banget di sini.
Aku harus cobain satu-satu rasanya kayak apa.
Gimana kalau udah nikah?
Kamu pasti mentingin makanan kamu doang, akunya enggak.
Lapar dong aku.
Oke, aku minta maaf ya, makan aku kebanyakan malam ini.
Nih, aku janji ya, aku gak bakal ngeliatin makanan lagi malam ini.
Karena senikmat-nikmatnya makanan sajian di sini nih.
Lebih nikmat lagi ngeliatin senyumnya Megan dong.
Jadi tolong senyum ya.
lo mau marah naruto
Hai.
Orang tampan dan ganteng.
Kok sendiri aja? Mau ditemani nggak?
Eh, kalian semua ya, pelan-pelan. Biarin cewek cantik mau ngenalin dirinya sendiri.
Boy sama mamahnya di mana ya?
Oh, Boy sama mamanya ada di dalam.
mau aku yang nganterin gak
Gak usah deh, ya udah.
yaudah makasih ya
Ini doang.
Ntar gue bilang ke Meti mau lo.
aduh bilangnya satu aduin
aih teriak nih
udah muka pas pasan
Udah.
Ada kok.
Iya, Mas.
Sekolah pertama.
Itu dia.
Itu dia itu.
Itu cewek pilihan buat si Boy.
Mendingan juga Reva.
Ini cewek kok kepedean.
Gak banget deh.
Selamat ya, Om.
Di ultah pernikahan emasnya.
Aduh, kalau tante cowok nih.
Aduh, tante suka berlebihan deh.
Bener tuh, mah.
Pujian harus dibalas pujian, Pa.
Mau tante kenalin sama.
Om sama tantenya si Boy.
Bentar, Tante taruh di sini ya.
Udah ada kabar belum dari Reva?
Dia jadi dateng kan?
Belum ada kabar dari Reva.
Cari pasangan buat Boy.
Dengerin Pak, cantik katanya.
Kita harus milih yang terbaik.
Untuk anak kita.
Kalau Om lihat kamu ini cantik, menarik, elegan, smart.
Kenapa kamu gak pernah berpikiran untuk melanjutkan sekolah lebih tinggi?
Atau menjadi wanita karir.
Ya pasti semua orang pingin Om sekolah tinggi.
Apalagi punya karir yang sukses.
Tapi Clara pinginnya melewati semua itu bersama suami atau calon suami.
Ya bagaimanapun juga kan Clara perempuan, Om.
Jadi Clara butuh sosok imam yang nantinya akan membimbing Clara ke depan.
Betul juga.
Bira, tuh lihat tuh.
Ya kan Clara disukain banyak orang.
Lihat tuh Mang Diman, Reva sama Adriana melewat.
Istri menang.
Biar kata itu semua orang pada suka sama si siapa tuh?
Ah, ada percuma.
Emangnya yang mau jadi pacarnya si Clara teh semua orang gitu?
Kan bukan si Aden.
Nih denger ya.
Cinta dan sayang si Aden mah cuma buat Neng Repa.
Ya benar atuh bolong.
Jangan sok tau, Ira.
Hati orang mah siapa yang tahu?
Wah, bener-bener si bolonyonnya sotoy ya.
Bilang sok tau Kak Ira.
Ya memang Ira mah paling tahu.
Si Aden teh curhatnya cuma sama Ira, bukan sama kalian berdua.
Selama janur kuning belum melengkung.
Semuanya bisa terjadi, Bira.
Siapa tahu nanti suatu saat si Den Boy bisa suka sama Clara, ya kan?
Soalnya Clara cantik banget sih, Bira.
Kayak Sri tuh lama-lama tuh cantik banget.
Bener-bener si Sri mah bolonyon. Yo.
Kalau menilai orang itu jangan dari luar.
Ya belum tentu atuh cantik dalamnya.
Ah, si Sri mah salah kamu mah.
Sok tahu kamu tanu dibilang.
Ini masih mending Bira.
Daripada Mang Diman jelek luar dalam.
Ikan beku, ikan
Batin. Eh, di sini nggak laku.
Iya.
Kalian tuh pada tahu nggak Reva tuh jadi datang atau enggak sih?
Aduh, gak tahu ya, Om.
Soalnya terakhir sih Reva bilang katanya takut nggak diizinin.
Sementara si Reva tuh gak suka ngebantah orang tuanya, Om.
Nih waktu dia mau di sekolah di asrama aja ya.
Dia tuh pasrah aja, Om.
Padahal hatinya dia tuh gak mau.
Tapi untung aja orang tuanya berubah pikiran.
Tapi kita juga nggak tahu sih, Om.
Kalau Reva berani keluar diem diem apa enggak.
Apa kalian gak ada yang bisa hubungin Reva?
Tanya apa dia bisa datang atau enggak.
Masalahnya gak enak juga sama Reva.
Karena kemarin tuh dia sedih banget, Om.
Karena dia takut nggak bisa memenuhi permintaan Om.
Sekarang malah bikin dia makin sedih.
Karena dia beneran gak bisa datang nantinya.
Bilang sama dia, Om tuh gak marah.
Tapi Om tuh perlu kepastian supaya Om tuh gak terlalu berharap.
gak diangkat angkat om